Anggota jemaah haji kloter 1 dan 2 yang telah tiba di Asrama Haji Debarkasi Surabaya sejak Minggu.
Dinyatakan positif COVID-19.
Mereka terdeteksi melalui proses pemeriksaan kesehatan dan screening COVID-19.
Dua jemaah positif berasal dari kloter pertama dan 5 jemaah berasal dari kloter kedua.
Menurut Sekretaris PPH Debarkasi Surabaya, 7 anggota jemaah yang positif COVID ini.
Sebelumnya dalam kondisi sehat, tanpa gejala atau hanya mengalami gejala ringan.
Selanjutnya, mereka dibawa petugas kesehatan kembali ke daerah asal untuk mendapat perawatan di rumah sakit.
Memang ada beberapa yang terkonfirmasi, di kloter pertama ada dua yang positif tetapi dengan gejala OTG ya.
Dan sudah kembali ke masing-masing daerah, yaitu di Tuban.
Kemudian yang kloter 2 itu ada 5 yang terkonfirmasi.
Dan semuanya dibawa kembali ke daerah karena seluruhnya gejala ringan dan tanpa gejala.
Sementara itu, Menko Polhukam Mahfud MD juga terdeteksi positif virus corona.
Usai menunaikan ibadah haji di Arab Saudi.
Kabar itu disampaikan langsung oleh Mahfud MD lewat akun Instagram pribadinya.
Ia mengunggah video sedang bermain pingpong bersama ajudannya sambil tetap memakai masker.
Mahfud menyebut bahwa dirinya sudah tiba di tanah air tapi harus menjalani isoman.
Karena terdeteksi positif COVID-19 sepulang dari Mekah.
Mahfud mengaku tidak merasakan gejala demam maupun pusing.
Bahkan selera makan dan mobilitasnya juga masih normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.